Memasuki musim kampanye pemilihan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Sejumlah pedagang atribut pakaian di kawasan Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Mulai kebanjiran pesanan.
Lumayan ya, pesanan yang datang pun beragam.
Mulai dari kaos, kemudian ada juga jaket, kemudian topi, umbul-umbul.
Termasuk atribut lainnya. Kita lihat bersama.
Komisi Pemilihan Umum Daerah Provinsi DKI Jakarta.
Telah meresmikan masa kampanye bagi ketiga pasangan calon gubernur dan calon wakil gubernur Jakarta.
Mulai 28 Oktober 2019. Amin ya rabbal alamin. Dan
Masa kampanye membuat atribut kandidat bertebaran.
Seperti kaos simpatisan, spanduk, muk, stiker, topi, dan atribut lainnya.
Hal ini membuat para pedagang atribut kampanye di Pasar Senen, Jakarta Pusat kebanjiran pesanan.
Udah banyak, cuma dari tim suksesnya Agus yang udah lumayan banyak.
Yang lainnya belum ada sih.
Kayak sekarang kan lagi musim-musimnya Agus Silvi, kebanyakan di.
Yang lainnya belum ada.
Tak hanya pesanan kampanye Pilkada Jakarta.
Salah satu penjual atribut bahkan mendapatkan pesanan untuk calon kepala daerah Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Udah lumayan sih, udah pada masuk.
Kita lagi nunggu nih siapa nih yang paling banyak.
Iya, pasangan urut dari Ahmad Dhani yang udah lumayan masuk.
Dia udah pesan kaos, kemeja, sama mug.
Para pedagang ini mengaku siap menerima pesanan segala jenis atribut.
Untuk dukungan kepala daerah.
Mereka siap menerima pesanan kaos dan jaket.
Mulai 100 hingga 10 ribu per helai dalam jangka waktu satu bulan.
Namun, pedagang tidak menampik adanya kenaikan harga karena banjir pesanan.
Albi Pratama, Jakarta.